Kota Kediri, Jawa Timur, tertimpa pohon johar di Jalan Raya Banyakan, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri, Sabtu siang. Sang suami Andi Gunawan tewas di lokasi, sedangkan Suharti menderita luka cukup parah. Petugas mengevakuasi korban ke rumah sakit. Kapolres Banyakan Kediri Kota
AKP Wahana Minggu pagi mengatakan awalnya kedua korban berboncengan mengendarai sepeda motor melaju dari Banyakan menuju Mojoroto. Sesampainya di lokasi, tiba-tiba pohon johar tumbang dan menimpa pasutri yang melintas. Angin kencang dan pohon yang lapuk diduga menjadi penyebabnya. Kebetulan pengendaranya adalah suami istri, nah, yang meninggal adalah suaminya. Selanjutnya kami bersama warga melakukan upaya untuk korban kami bawa ke rumah sakit. Pasca kejadian, warga meminta dinas terkait untuk menebang pohon di sepanjang jalan yang
Kondisinya lapuk. Hal ini untuk menghindari terjadinya musibah susulan karena banyak pohon berukuran besar di sepanjang jalan. Yosibio Novianto, Kediri, Jawa Timur.